Saya ke sini mau nagih utang babenya Empok.
Lah, saya mah kagak tahu.
Ya utang duit dong, Po.
Babe Empo kan punya utang 1 juta sama kita masing-masing.
Lah saya mah nggak tahu urusannya.
Orang habis kematian malah jadi bingung.
Malah nanyain utang sama saya.
Katanya Mpok dapat warisan.
Udah bayarin untuk bayar utang.
Kalau ngomong saya jangan ngejeblak aja ya.
Tapi kan itu bukunya.
Belum dikasih ke saya.
Lagian situ bagaimana sih?
Banyak banget cuciannya.
Ini pasti mau diambil besok.
Tapi aku kan banyak banget PR-nya.
Malah lagi puasa lagi.
Nyak tega banget sih perginya lama-lama.
Nyuci dulu sebelum ngerjain PR.
Ah, sial banget. Aduh, perut.
Akhirnya selesai.
Semuanya jatuh. Ah, betul.
ayatmu mantap pak minyak
Jadi kamu
Itu sebenarnya pura-pura miskin apa miskin?
Beneran. Lucky keterlaluan banget sih. Kenapa dia mesti bohongin aku?
Kenapa sih dia mesti pura-pura jadi orang kaya?
Padahal aku nggak apa-apa kalau misalnya dia juga miskin, aku terima.
Tante Merry pasti kaget kalau tahu yang sebenarnya.
Kalau ternyata bapaknya itu bukan pengusaha batu bara.
Cuma orang miskin yang pura-pura jadi kaya.
Mani berisik and gandeng pisan kunaon?
Teh? Hah? Aya nu pecah?
Enggak, Tante. Tadi jatuh.
Mana teh rek ngambek, ngamuk euy.
Henteu nyaan.
Sok atuh ulah gandeng nya, tante teh keur gering euy.
Kepala meni pusing pisan, rek tidur sakedap nya.

Nya. Sok atuh.
Lagi-lagi.
Aku buku.
Kayak nggak punya keluarga aja.
Gak ada yang mengurus aku.
Di sekolah nggak ada yang mau temenan sama aku.
Aku sedih banget.
Kayaknya dia mau ambil cucian deh.
Belum setrika, nanti mereka marah lagi.
Ya, tunggu sebentar.
Gue siap-siap dimarahin.
Tapi kalau sampai ketahuan dimarahin ya.
Aku bakal bales.
Maka aja aku dimarahin terus.
Aduh, lu sendirian ya?
Ini aku kangen.
Gak sih?
apaan ini sih
Ya.

udah deh udah deh
udah deh udah deh
udah deh udah deh
udah deh udah deh
udah deh udah deh
Lu nggak usah banyak ngomong.
Ntar gue jelasin di dalam.
Aduh, udah deh.
Lu duduk dulu ya, berdua.
Nya, Nya tuh ke mana aja sih?
Terus ini siapa?
Lu gue udah tinggalin di rumah sendirian.
Ini lakinya yang dulu.
Sekalian, asal lu tahu aja, ini babe lu.
Eh, lu seneng kan ketemu sama dia?
Nya nemuin dia di mana sih?
Bukannya dia udah pulang kampung gitu dulu.
Tapi mungkin Tuhan mempertemukan kita lagi.
Gua sama babe lu.
Ini mungkin berkat bulan puasa penuh rahmat.
Bulan baik, bulan baik.
Jadi bapak lu ketemu lagi sama gua.
Lu terima ya.
Ketemuan sama dia.
Aduh, Babe.
Kenapa Babe ninggalin
Aye, Be.
Belum sempet bahagiain Babe.
Babe udah cepet ini pergi, Be.
Ayah dapat pesan.
Sebelum Babe Empok meninggal, katanya Empok dapat warisan banyak ya?
Pokoknya saya nggak mau warisan.
Babe hidup lagi.
Pokoknya Babe harus hidup lagi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Bapak.
Bapak dan ibu-ibu sekalian, mohon maaf atas kesalahan almarhum.
Dan apabila ada tanggungan dan hutang terhadap almarhum,
Bapak-bapak dan ibu-ibu dapat memintanya langsung kepada ahli waris.
Atau bisa juga dengan mengikhlaskannya.
Agar arwah almarhum tenang di alam sana.
Di sini kebetulan ada ahli waris almarhum.
Dia adalah Ibu Omas.
Saya kira sambutan saya cukup sekian.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pok, Pok.
Mau nagih utang babenya empok.
Lah, saya mah kagak tahu.
Ya utang duit dong, Pok.
Babe Empok kan punya utang 1 juta sama kita masing-masing.
Nah, saya mah nggak tahu urusannya.
Orang habis kematian malah jadi bingung, malah nanyain utang sama saya.
Katanya Mpok dapat warisan.
Udah bayarin untuk bayar utang.
Kalau ngomong saya jangan ngejeblak aja ya.
Tapi kan itu bukunya.
Belum dikasih ke saya.
Lagian situ bagaimana sih?
Udah nanya-nanyain warisan aja sama saya.
Nerima juga belum, saya nggak tahu.
Nah, itu ada perhiasan, Pok. Sini, Pok.
Jangan main ambil-ambil aja dong.
Eh, ini mah perhiasan gua, bukan dari bapak gua.
Waduh, enak aja.
Waduh, main ngambil-ngambil aja.
Eh, kurang asem lu.
Bangetan amat sih.
Gimana sih urusannya?
Dengar ya, Pak ya.
Semua perhiasan ini belum cukup untuk melunasi utang orang tua Mpok.
Tapi demi kebaikan bersama, kami sudah menganggapnya lunas.
Yuk kita balik.
Waduh, enak banget.
Gua kagak tahu urusan bapak gua utangnya berapa.
Habis deh gue dirampok semua.
Suwe dah gua.
Aduh, naas amat sih gua datang ke kampung.
Katanya dapat warisan, malah dapat rampokan.
Aduh, apes, apes kacau.
Gua nih begini caranya.
Pok, ayo mau nagih utang.
Eh, kagak ada.
Duit gue udah ludes, udah habis, udah diambil semua.
Kagak ada.
Aduh, kacau urusannya nih.
Utang mah harus dibayar.
Lah kagak mau tahu.
Wah, nggak bisa begitu.
Enggak, gue mau kabur.
Hei. Buset deh.
Anjing dasar sialan lu.
Gua ambil ketabrak nih.
Dasar keterlaluan lu bawa mobil gak punya pikiran.
Kalau ketabrak gua mati tau nggak? Lu